Herman, Maman Suherman.
Dia itu anak buahnya Kang Mus.
Kenal Kang Mus?
Muslihat itu anak buahnya Kang Bahar.
Tahu Kang Bahar?
Tadi Herman telepon.
Pokoknya dompet coklat itu harus balik.
Isinya harus lengkap.
ATM, KTP, sama duit 700 ribu.
Dompetnya udah dibuang.
Isi dompetnya cuma 10.000.
Oh, ke sana, Kang.
Oke, Kang, siap.
Nama anaknya Kang Subarna itu siapa namanya?
Yang waktu itu ada masalah.
Johan mah nama panggilan aja.
Nama ciptaan dia sendiri.
Nama pengasih saya.
Mungkin dia merasa kurang bagus kali ya.
Raden Johana Kartasasmita.
Ka Raden.
Iya, kan saya juga.
Dia masih ikut geng motor?
Sejak masalah itu yang membuat kepala saya mau pecah.
Jantung saya hampir lepas.
Untung dibantu Kang Bahar.
Oh, itu mah bantuan biasa.
Ah, itu mah bukan biasa.
Hebatnya Kang Bahar.
Kan kata orang.
Tadi anak saya ke Surya Agung.
Dia katanya mau cari tempat buat magang.
Kenapa ngasih kabar dulu ke saya?
Saya juga taunya sudah dia pulang dari Surya Agung.
Katanya biar deket dari rumah gitu.
Katanya suruh nunggu seminggu jawabannya.
Bisa lebih cepat.
Tadi jam 11-an operasi di Cicaheum.
Dompet coklat yang isinya KTP.
Sama duit 700.000.
Kok tahu sih?
Dia itu anak buahnya Kang Mus.
Kenal Kang Mus?
Itu anak buahnya Kang Bahar.
Tahu Kang Bahar?
Tadi Herman telepon.
Disuruh muslihat.
Pokoknya dompet coklat itu harus balik.
Isinya harus lengkap.
KTP sama duit 700 ribu.
Dompetnya udah dibuang.
Buat makan 200.
Gak mau.
Tahu, pokoknya harus utuh lengkap 700.000.
Udah tahu Herman kan?
Udah, Maman Suherman.
Anak buah Kang Mus.
Udah tahu kan Kang Mus itu siapa?
Udah, muslihat.
Tangan kanan Kang Bahar.
Tahu Kang Bahar itu siapa?
Sudah kamu beli itu buku pelajaran sholatnya?

Dari mulai yang tipis sampai yang tebal.
Saya tadi beli pakai uang bensin.
Jadi buat beli bensin uangnya udah nggak ada.
Ini ada di sebelah saya.
Tadi saya juga sekalian beli buku kumpulan doa.
Maaf Pak, saya inisiatif aja.
Buat yang mau belajar sholat.
Kan biasanya habis sholat langsung berdoa.
Mau doa apa aja ada.
Kalau saya mah sholat udah lancar.
Tapi kalau doa masih banyak yang belum hafal.
Saya nanti boleh pinjam buku kumpulan doanya kan, Pak?
Saya mau menghafal doa supaya dibukakan pintu rejeki.
Memangnya saya suka telat bayar gaji kamu?
Maksud saya bukan itu.
Cukup, Pak. Alhamdulillah.
Memang Bapak ada rencana mau naikin gaji saya?
Kalau saya salah nanya.
Tadi dompetnya dilempar ke sana.
Jangan-jangan nyebur ke sawah lagi.
Bukannya masa, jangan-jangan.
Yang kamu lempar nyebur ke sawah.
Berarti harus nyebur dong.
Eh, Kang Bahar, apa kabar?
Mau cari buah?
Ini berapa harga sekilo?
Ah, Kang Bahar, pakai tanya harga segala.
Kalau nggak nanya saya nggak tahu harganya berapa.
Saya jamin semuanya manis.
Gak usah gimana.
Nggak usah bayar.
Saya kan mau beli.
Nggak usah beli.
Ya udah kalau nggak boleh beli, saya cari tukang buah yang lain aja.
Maksudnya bukan itu, Kang.
Maksudnya kalau Kang Bahar mau, buah ini ambil aja.
Nggak usah bayar.
Iya, tapi masa sama Kang Bahar dagang juga?
Saya senang kalau Kang Bahar mau nerima.
Ya, terima kasih ya.
Kang, situasi aman terkendali.
Tis, itu Kang Bahar beli atau kamu kasih?
Masa semua dikasih?
Tidak semua, cuma Kang Bahar sama saya.
Ah.
Bang.
Ada.
Nyarinya nggak benar.
Kalau benar mah dompetnya pasti ketemu.
Ini udah bener, tapi dompetnya nggak ketemu.
Udah ketemu belum?
Bukan siapa, dompet tetangga saya.
Aduh, Kang, saya juga baru minta.
Iya, saya tahu, pasti minta.
Kamu mah kapan beli?
Kalau dompetnya sampai nggak ketemu, kita bisa bahaya.
Makanya dicari sampai ketemu.
Ini juga lagi dicari, tapi belum ketemu.
Nyari apa, Jang? Nyari belut?
Bukan, cari dompet.
Bukan, cari belut, Pak.
Tadi katanya nyari dompet.
Gimana mau bisa cepat ketemu?